Dan rekan saya Rian Hasri akan membahas lebih lanjut seputar pertarungan ini.
Baik, saya.
Terima kasih atas kesempatannya.
Sebelum kita berbicara mengenai pertarungan.
Ada baiknya kita mengenal petarung yang akan terlibat pada duel ini.
Saya memiliki data statistik keduanya.
Selama karir bertarungnya di disiplin ilmu masing-masing.
Bukan disiplin ilmu ya.
Disiplin, ya ilmu bela diri masing-masing.
Saya yakin perhatian dunia akan sejenak terpusat.
Untuk melihat jalannya pertandingan.
Yang dijuluki sebagai The Money Fights tersebut.
Kita akan lihat data dari yang pertama sekali. Ya.
Bagaimana sebenarnya usia di antara keduanya?
Kalau Anda perhatikan bahwa Mayweather pada tahun ini.
Sudah berusia 40 tahun.
Ya, kata orang kalau life begins at 40.
Tapi sepertinya Mayweather belum mau memulai hidupnya.
Yang baru dia masih memilih untuk bertinju.
Dan bahkan dia menerima tantangan dari seorang anak muda berusia 29 tahun.
Ketika nanti hari pertandingan tersebut berlangsung.
Atau 11 tahun lebih muda.
Kalau Mayweather ini berasal dari Las Vegas.
Jadi sebenarnya dia juga bertanding di kampung halamannya sendiri.
Sementara McGregor ini berasal dari Dublin.
Dan selanjutnya kita akan melihat bagaimana.
Apakah Mayweather merasa diuntungkan?
Karena bermain di kandangnya sendiri.
Kita akan melihat nanti tentunya pada tanggal 27 Agustus tersebut.
Ini merupakan data yang kami hadirkan dari Bleacher Report.
Dan kami juga akan menghadirkan bagaimana sebenarnya.
Kalau kita perhatikan memang keduanya berbeda.
McGregor memiliki badan yang lebih besar.
Tingginya 175 cm.
Atau berselisih 2 cm dengan lawannya.
Kalau Anda perhatikan.
Di sini 2 cm berselisih.
Jadi intinya sebenarnya.
Kalau kita perhatikan bagaimana pernyataan McGregor.
Setelah sesi timbang berat badan.
Dia sempat menyatakan bahwa kepala.
Kepala Mayweather itu kecil banget.
Dan dia bisa menjangkau dengan.
Tangannya seperti itu ya.
Mungkin karena dia sesumbar akibat tingginya hanya.
Lebih tinggi 2 cm.
Sementara kalau kita melihat.
Dari berat badan, ini dari pertandingan terakhir.
66 kg. Kalau
Tadi dari sisi timbang berat badan.
Sepertinya tidak jauh berbeda.
McGregor sempat turun 1 kg atau sekitar 69 kg.
Dan kalau kita perhatikan jangkauannya.
Sebenarnya di sini jangkauan yang dimiliki oleh
Mayweather jauh lebih panjang.
Seperti itu mencapai 188 cm.
Kalau dibandingkan ini.
Tidak jauh berbeda dengan wingspan.
Atau jarak panjang tangan yang dimiliki oleh.
LeBron James ya, salah satu.
Atlet NBA yang terkenal juga.
Jadi sebenarnya dalam hal ini.
McGregor sepertinya akan, kita belum tahu.
Seperti apa kalau kita perhatikan dari pertandingan.
Di UFC, MMA biasanya McGregor memang.
Biasanya melancarkan pukulan.
Yang panjang terlebih dahulu, baru kemudian.
Dia melakukan pukulan dengan tangan.
Kirinya seperti itu. Dan kalau kita perhatikan.
Dari gaya pertandingan ataupun
Sikapnya sendiri memang agak berbeda.
Di sini, di mana Mayweather.
Mayweather memang sudah.
Sudah disebut-sebut sebagai salah satu petinju yang
Boxingnya ya. Jadi dia bisa.
Defense itu salah satu yang terbaik dunia kalau kita.
Perhatikan juga bagaimana rekor pertandingannya.
Mungkin Anda masih ingat ketika yang terakhir.
Walaupun Pacman mungkin dapat opini.
Dari masyarakat bahwa sebagai juaranya karena.
Memang aksi yang agresif dan juga speed yang cepat.
Tapi ternyata pukulannya jarang masuk.
Ke Mayweather itu dikarenakan memang
Defense-nya. Jadi kalau kita melihat.
Dengan gerakan Mayweather itu sendiri.
Impact yang mampu dihasilkan oleh lawannya.
Oke, itu dia. Kita beralih ke data selanjutnya.
Bagaimana sebenarnya dengan statistik
Pertandingan yang dimiliki oleh keduanya.
Jadi sebenarnya Mayweather ya dia lebih senior.
Sudah berusia 40 tahun, jadi memang.
Sudah lebih banyak makan asam garam.
Seperti itu. Sementara dia mungkin masih
Makan asam sunti ya, hanya 30.
Pertandingan 37 ronde dan.
Kalau kita perhatikan yang terakhir, memang.
Sepertinya dia menang melawan Eddie Alvarez.
Walaupun kita perhatikan sebenarnya.
McGregor juga bukan tanpa celah.
Kalau kita perhatikan bagaimana rekornya ialah.
Mengenai 24 pertandingan.
Di mana 21 mampu menang sementara.
Kalinya KO. Salah satu mungkin yang Anda ingat.
Mungkin bagi Anda penggemar UFC.
Bagaimana sebenarnya McGregor agak
Kesulitan melawan Nate Diaz.
Misalnya karena Nate Diaz pada pertarungan kedua.
Sepertinya lebih mampu untuk.
Menahan pukulan dari McGregor.
Sementara kalau kita perhatikan dari rekor yang
Dimiliki oleh Floyd Mayweather, dia mampu.
Tanpa celah 49 kali pertandingan.
Tanpa kalah sama sekali dan 20.
Kali mampu menang KO. Oke, itu dia.
Data yang kami hadirkan.
Mengenai kedua petinju ini dan.
Kalau kita berbicara mengenai pertandingan.
Ini sebenarnya ada tiga wasit pertandingan.
Yang akan memantau pertandingan ini.
Dan tentu saja yang akan membuat duel ini.
Semakin menarik ialah karena nilai.
Uang yang terlibat di dalamnya sangat.
Besar. Terakhir, memang kenapa
Laga ini disebut sebagai The Money Fights.
Karena pertarungan ini syarat akan uang.
Uang dan uang. Kedua petinju
Akan dibayar masing-masing 100 juta dolar.
Untuk Mayweather dan 75 juta.
Dolar untuk McGregor.
Harga tiket termurah sendiri mencapai

Dengan 21 juta rupiah.
Walaupun Jumat lalu sepertinya masih ada sisa.
7.000 tiket, mungkin Anda sempat.
Booking juga ya. 700 tiket, tapi sekarang
Ternyata sudah habis terjual semuanya.
Dan keseluruhan tiket 20.000 tiket.
Tersebut sudah terjual dan yang ingin mau.
Pay per view, nggak murah juga.
Ini mencapai 100.